Progres pembangunan stasiun kereta cepat Jakarta Bandung pada Selasa terpantau sudah tertata rapi.
Stasiun yang terletak di kawasan padat penduduk dan terhubung dengan stasiun kereta api Padalarang.
Cina, Emir Monti, finishing stasiun KCJB Padalarang tinggal merampungkan hal seperti atap dan cat.
Dinding. Konektivitasnya juga dengan KA Feeder sudah mulai bisa diuji coba ya, seperti perjalanan Pak Jokowi.
Hari ini dari stasiun Halim ke Padalarang 30 menit, lalu dari Padalarang ke stasiun Bandung menggunakan
KA feeder sekitar 20 menit. Jadi total dari Halim ke Stasiun Bandung, Pak Jokowi perjalanan hari ini.
Hanya 50 menit saja. Selain infrastruktur, kesiapan sumber daya manusia juga telah final. Bahkan mereka
Telah dilatih untuk bisa memberikan pelayanan.
Di stasiun atau ditempatkan di gerbong kereta. Sebelumnya Presiden Jokowi telah melakukan
Uji coba kereta cepat Jakarta-Bandung dengan mengajak para artis untuk menikmati perjalanan.
Sementara itu di Jakarta, Kementerian Perhubungan dan Pemerintah Provinsi DKI Jakarta meresmikan
Jembatan penghubung multiguna Dukuh Atas pada Rabu sore. Peresmian jembatan sepanjang 260 meter itu.
Sekaligus menandai terintegrasinya lima moda transportasi.
Yaitu LRT, MRT, Transjakarta, Commuter Line, dan kereta bandara dalam satu lokasi. Apresiasi pun datang dari
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, jembatan senilai 100 miliar tersebut sama sekali tidak
Menggunakan anggaran APBN pemerintah pusat maupun APBD Pemprov DKI Jakarta. Budi mengatakan integrasi
Lima moda transportasi ini menjadi percontohan bagi kota-kota lain di Indonesia untuk mengembangkan.
Inovasi transportasi. Tidak mudah karena instruksi presiden nggak boleh pakai APBN, nggak boleh ada APBN. Ini dilaksanakan bagus, cantik.
Selain itu, untuk meningkatkan perekonomian usaha kecil dan menengah, Pemprov DKI Jakarta menggandeng
Lebih dari 46 UMKM maupun ekonomi kreatif untuk menjual barangnya di stasiun tersebut.
Yang pertama, aset ini adalah aset kita semuanya untuk tetap dijaga, baik itu dijaga asetnya.
Begitu juga untuk jaga kebersihannya, dan semoga yang menggunakan ini makin bertambah dari 70.000 ya. Dan ini bisa dimanfaatkan.
Jembatan multifungsi penghubung 5 moda transportasi ini baru pertama kali dibangun.
Di Indonesia. Hal ini diharapkan memberikan kenyamanan, kemudahan, dan keamanan publik untuk.
Menggunakan moda transportasi yang terintegrasi di kawasan Jakarta. Tim Liputan CNN.